Hingga saat ini Indonesia melarang kedatangan WNA dari 13 negara yang terdiri dari Afrika Selatan,
Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Mozambik, Eswatini, Malawi, Angola, Zambia, Inggris, Denmark, dan Norwegia.
Hal tersebut untuk meminimalisir masuknya varian COVID-19 Omicron ke Indonesia.
WNI yang datang dari 13 negara yang dilarang tersebut harus menjalani karantina selama 14 hari.
Sementara itu, WNI yang baru datang selain dari daftar 13 negara yang dilarang diwajibkan untuk melakukan karantina selama 10 hari.
Mengikuti perkembangan terjadi, pemerintah akan melakukan penambahan negara UK, Norwegia, dan Denmark.
Dan menghapus Hong Kong dalam daftar tersebut untuk mempertimbangkan penyebaran kasus Omicron.
Teknologi baru akan diterapkan pada metode tes swab PCR yang bisa langsung mendeteksi indikasi varian Omicron.
Metode tersebut dinilai lebih efektif untuk mempercepat tracing varian Omicron.
Dibanding metode genome sequencing yang bisa memakan waktu hingga 5 hari.
Hal tersebut disampaikan oleh Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Dalam keterangan resminya terkait perkembangan penanganan COVID-19 di Indonesia pada Senin pagi.
Kita akan menyebarkan teknologi baru untuk tes PCR yang bisa melihat markernya Omikron.
Kita sudah sebarkan di seluruh pintu-pintu masuk luar negeri utama.
Sehingga kita bisa lebih cepat mengidentifikasi Omicron menggunakan tes PCR yang cuma 4-6 jam.
Dibandingkan dengan tes genome sequencing yang antara 3 sampai 5 hari.
Hingga 29 Desember, jumlah terkonfirmasi positif COVID-19 varian Omikron di Indonesia mencapai
Hampir seluruh temuan kasus tersebut berasal dari pelaku perjalanan luar negeri.
Rio Abadi, Himawan Amri, Jakarta.